Perhatian berikutnya, Presiden Joko Widodo mengizinkan pembelian lahan di kawasan Ibu Kota Negara Nusantara.
Asal tidak melanggar ketentuan.
Harga tanah akan ditentukan oleh otoritas IKN.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengungkapkan,
Presiden Jokowi meminta agar status lahan di IKN untuk investor segera ditetapkan.
Dalam rapat terbatas hari Rabu lalu disepakati lahan di IKN bisa dibeli.
Menurut Basuki, Presiden menerima banyak keluhan dari investor terkait percepatan investasi dan kesiapan lahan di kawasan IKN.

Dijual, harganya ditetapkan oleh otoritas, asal tidak melanggar aturan. Itu juga kalimatnya beliau.
Kerja cepat, tapi tidak melanggar aturan.
Sebelumnya pada November lalu, Presiden Joko Widodo sempat mengajak para pengusaha, investor, dan CEO ke IKN untuk ikut berkontribusi.
Jokowi menyebut lahan IKN sebagai investasi masa depan dan dapat dibeli mumpung harganya murah.
Jokowi meminta para pengusaha tidak perlu khawatir untuk berinvestasi di IKN karena telah diatur undang-undang dan didukung hampir semua fraksi parpol di DPR.
Jokowi juga mengajak para pengusaha dan investor untuk membeli tanah di IKN karena harganya masih murah.
Mengajak Bapak Ibu semuanya, mumpung harga tanahnya masih murah.
Karena kalau Bapak Ibu beli sekarang di SCBD itu mungkin harga
Tanah per meter sudah berapa? 200 juta mungkin.
Di Menteng mungkin ada 100, 150 juta.
Di Balikpapan itu pun sudah 10-15 juta.
Di sini masih di bawah 1 juta.
Tapi mungkin minggu depan sudah naik.
Bulan depan udah naik, udah naik.
Kalau peminat banyak, masa dijual murah, ya enggak lah.